Gubernur DKI Jakarta menganggap kerugian pemerintah Provinsi DKI Jakarta sebesar 191 miliar rupiah yang ditemukan oleh BPK tidak masuk akal.
Dari hasil audit BPK, prosedur yang dilakukan oleh Pemprov DKI dalam pembelian lahan Rumah Sakit Sumber Waras dinilai melanggar regulasi.
Harga pembelian lahan juga dianggap lebih mahal dari harga seharusnya yang mengakibatkan kerugian negara sebesar Rp191 miliar.
Ada saran pembelian lahan Rumah Sakit Sumber Waras dibatalkan atau dilakukan proses pengembalian uang senilai 191 miliar rupiah tersebut.
Namun Ahok berpikir sebaliknya.
BPK lepas tangan. Bilangnya apa BPK? Oh, kami udah selesai. Sekarang urusan KPK. Nah, sekarang KPK tentu harus profesional. Tinggal dua aja. Pemda DKI yang salah atau BPK yang salah.
Percuma gugatnya gimana?
Ya Tuhan Allah kok di Indonesia kok.